Anda kembali bersama kami di After 10. Polda Jawa Timur resmi menetapkan Vanessa Angel sebagai tersangka kasus prostitusi online.
Penetapan ini berdasarkan hasil gelar perkara yang dilakukan penyidik dengan membeberkan sejumlah bukti, termasuk pendapat para ahli.
Sementara itu, pasca penetapan tersangka, Vanessa Angel mengaku trauma dan tidak bisa melakukan aktivitas seperti biasa.
Aku trauma, aku bingung, sedih. Vanessa menjadi tersangka berdasarkan hasil pemeriksaan terakhir Senin lalu yang langsung dilakukan gelar perkara oleh tim.
bahkan aku nggak tahu melanjutkan hidup aku ke depannya
ya gimana aku di sini sebagai korban dan aku nggak tahu harus minta tolong sama siapa

dengan hasil gelar dan berdasarkan pendapat beberapa ahli baik itu ahli bidana ahli bahasa ahli ite dan ahli dari kementerian
Beberapa pakar ahli, di antaranya ahli pidana, ahli bahasa, kemudian juga pakar agama dari Kementerian.
Agama. Dan status ini dijeratkan Vanessa kemarin sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat. Kapan Vanessa akan diperiksa? Ini
Rencananya adalah Senin besok, dan untuk apakah bisa langsung ditahan atau enggak, tentu saja ini berdasarkan hasil pendalaman yang dilakukan oleh Kepolisian Daerah Jawa Timur. Sementara untuk jumlah tersangka
Di kasus prostitusi online ini saat ini yang sudah tertangkap ini ada tiga orang. Tiga orang ini statusnya semuanya adalah muncikari, inisial TN, kemudian ES, dan juga F yang baru saja tertangkap.
Sudah menjadi DPO dan kemudian ditangkap hari Senin kemarin. Namun rencana
Siang ini tim kuasa hukum dari tersangka F ini akan melanjutkan proses.
Penangguhan penahanan yang sudah diajukan kemarin mengingat posisi F seperti
Pengakuan dari kuasa hukum ini dalam kondisi yang kurang sehat, kemudian juga sedang mengandung dan
Juga memiliki balita yang masih menyusui dan rencananya siang ini kuasa hukum akan mendatangi Polda Jawa Timur untuk mengambil formulir dari
Pengajuan penangguhan penahanan kemarin. Nah, sementara
Kembali ke kasus Vanessa sendiri dengan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang ITE, ini Vanessa terancam.
Hukuman maksimal 6 tahun penjara. Vanessa sekali lagi ditetapkan sebagai tersangka.
Atas gelar perkara yang dilakukan oleh Kepolisian Daerah Jawa Timur dengan mempertimbangkan.
Juga para ahli dari pidana, kemudian bahasa, kemudian juga ITE ini setidaknya menemukan pendalaman di antaranya barang bukti misalnya Vanessa.
Dinyatakan menyebarkan foto-foto ke beberapa mucikari yang saat ini menjadi tersangka.
Foto-foto ini dinyatakan dalam status asusila. Kemudian juga ada percakapan, kemudian juga ada komunikasi lainnya yang menyatakan tindakan asusila.
Jadi sekali lagi Vanessa menjadi tersangka atas barang bukti, dua di antaranya itu ada foto pengiriman foto-foto, kemudian juga percakapan yang dilakukan intensif dengan tiga orang mucikari, yang saat di antaranya tiga orang mucikari yang
Saat ini sudah ditetapkan sebagai tersangka. Tiga mucikari yang sudah ditetapkan dalam kasus prostitusi online yang mulai bergulir sejak tanggal 5 Januari kemarin dengan penangkapan Vanessa.
Angel di salah satu hotel di Surabaya ini masih kepolisian Jawa Timur masih mengejar tersangka.
Lainnya. Setidaknya sekarang ini ada tiga tersangka yang masih DPO. Ini strukturalnya ini adalah masih tim dari tersangka ES dan juga TN yang sudah tertangkap sebelumnya. Di antaranya dua, di antara tiga tersangka yang masih DPO ini berinisial DN dan juga
hai ini pertama kali wat guru
Sakila, namun juga ada 45 artis dan juga 100 foto model yang berada di bawah naungan mereka.
Kalau memang ada pendalaman, kemudian juga diduga Vanessa diduga melarikan diri.
Tentu saja ada kemungkinan untuk ada penahanan ini.
Yang jelas Vanessa sendiri akan diperiksa Senin besok dan kita lihat saja dari pendalaman yang ada.
Dan juga pembelaan dari kuasa hukumnya apa saja yang bisa menjadi pembuktian terbalik yang bisa dilakukan oleh Vanessa.
Sementara juga Afrila Sakila tidak luput kemungkinan peningkatan statusnya saat ini masih menjadi saksi korban.
Polisian terus mendalami tidak hanya media sosialnya, namun juga forensik digital dari telepon selulernya.
Bila mana memang ada kegiatan yang mengarah tidak hanya terhadap prostitusi online, namun juga ada kegiatan asusila lainnya.
Kemudian ada semacam percakapan yang menunjukkan menawarkan diri untuk menjajakan dirinya melalui mucikari ini.
Maka ini tentu saja bisa menjadi barang bukti yang juga bisa meningkatkan.
Statusnya yang saat ini menjadi saksi korban menjadi tersangka. Dian dan juga Fani. Baik, terima kasih Wida Subianto atas laporan langsung Anda.